Mantan Presiden Donald Trump Senin pagi waktu AS bertolak dari New Jersey ke Florida.
Untuk menghadiri sidang dakwaan dugaan kelalaian penanganan dokumen rahasia.
Yang akan berlangsung Selasa waktu setempat.
Kantor Jaksa Agung AS mengusahakan pengadilan yang cepat.
Country, and they apply to everyone. Applying those laws, collecting facts, that's what determines the outcome of an investigation. Nothing more and nothing less. Trump menghadapi 37 dakwaan termasuk dugaan menyimpan informasi keamanan nasional.
Konspirasi, penghalangan, dan pernyataan palsu. Walls around former President Trump are closing in from a legal perspective. These are very serious charges, and they're also the kind of charges that if the federal prosecutor
And the Department of Justice are bringing them, as they clearly now are, are likely to be particularly easy to prove if, in fact, the Department of Justice has decided that these are charges that they want to bring, which they have. Trump dijadwalkan hadir pukul 3 siang di Pengadilan Federal Miami.
Secret Service atau Paspampres dilaporkan telah menyiapkan rencana pengamanan sejak Jumat pekan lalu.
Untuk kedua kalinya dalam 2 bulan, Trump dihadapkan pada dakwaan kriminal.
April lalu, Trump dijatuhi dakwaan atas dugaan memalsukan catatan bisnis.
Yang juga berkaitan dengan pembayaran uang tutup mulut.
Sedikitnya dua investigasi kriminal lain melibatkan Donald Trump sedang berlangsung.
Keterlibatannya dalam serangan pendukungnya ke gedung Kongres pada 6 Januari 2021 lalu.
Dan dugaan tindakan ilegal untuk membalikkan hasil pemilu di negara bagian Georgia.
Dakwaan kriminal yang dihadapi tak membuat Trump berhenti berkampanye.
Untuk kembali menjabat sebagai Presiden AS pada pemilu.
2024. I put everything on the line. I will never yield. I will never be.
Deterred. I will never stop fighting for you. Never.
Trump unggul dua kali lipat dibandingkan pesaingnya dalam bursa capres dari Partai Republik.
Pendukungnya pun masih optimistis dan menyebut dakwaan pada Trump bermotif politis.
It's a bunch of, I don't want to say it, but you know what? It's just.
A witch hunt.
Bias.

Pengamat politik menilai dakwaan kriminal terhadap Trump.
Tidak mengubah peta politik AS pada pemilu mendatang.
I don't think that in any fundamental way this disrupts the basic dynamics of
The upcoming presidential campaign. I mean,
He's facing all kinds of legal vulnerability, of course. But
That this case is going to play out over months, possibly years.
Bila pun Trump dinyatakan bersalah dan dijatuhi hukuman penjara.
Sejumlah ahli hukum konstitusi menyatakan tak ada aturan yang menghalangi Trump.
Untuk mencalonkan diri, bahkan menjadi presiden lagi.
Dari Washington DC, Virginia Gunawan dan tim VOA.